Dalam rangka kita menyikapi pandemi.
Terus kemudian warga membuat sebuah gerakan.
Namanya Gerakan Ekonomi Mandiri.
Kita menyikapi pandemi itu.
Dengan gerakan itu.
Akhirnya kita punya ide ternak lele.
Ternyata pakan itu mahal.
Akhirnya muncullah ide.
Dan nilai lebihnya maggot adalah
Kemudian setiap hari kita ambil sampahnya.
Kita serahkan ke kandang maggot.
Untuk jadi pakan maggot.